Bakal Capres Ganjar Pranowo mengatakan dirinya dan bacawa Pres Mahfud MD menerima amanah untuk maju sebagai Capres-Cawapres di 2024.
Ganjar menegaskan ingin bekerja tulus dan sepenuh hati untuk rakyat Indonesia.
Karena itu saya tahu persis Mas Ganjar adalah figur pemimpin yang merakyat dan berani.
Berani memperbaiki yang bengkok-bengkok.
Berani menerima kritik.
Berani memperjuangkan nilai-nilai politik yang diyakini benar.
Saya menyatakan bersedia menjadi calon wakil Presiden Republik Indonesia.
Karena amanah yang sudah diberikan oleh Ibu Megawati tadi bersama para pimpinan partai disaksikan oleh kita semua.
Dengan segala kerendahan hati, kami mohon doa restu.
Kami mohon dukungan.
Seluruh rakyat Indonesia untuk melangkah maju.
Kami yakin dengan semangat bersama ini.
Kita akan segera mencapai masa depan dan kehidupan yang jauh lebih baik bagi seluruh bangsa Indonesia.
Insya Allah, Bismillah, kami siap.